sampai jumpa di video selanjutnya
Umur itu kan di tangan Tuhan ya.
Walaupun dia pernah jahat sama aku.
Tapi aku sekarang sedih banget, Mil.
Iya, aku tahu, Julie, aku tahu.
Ngapain kamu ke sini?
Berani-beraninya kamu muncul di
di hadapan saya
Tolong Pak, tolong Pak, saya butuh kerjaan, Pak.
Mbak Juli udah janji, Pak.
Kerjaan apa aja saya mau, Pak. Pak, tolong, Pak.
Jangan, Pak.
Tolong kasih dia kesempatan, Pak.
Tadi waktu di mall dia udah berhasil nolongin aku.
Tas aku dicopet dan isinya semua dokumen penting.
Untung aja Bu Elsa berhasil nangkep copetnya.
Jadi tas aku bisa kembali.
Tapi dulu dia udah pernah sangat jahat sama
Kamu, Jul. Kamu nggak inget?
Tapi Bu Elsa ini sebenarnya nggak jahat.
Sama seperti Dika, dia cuma jadi alatnya Alia.
Gak bisa. Bapak tetap gak percaya sama dia.
Sekali kamu udah melakukan kebohongan.
Selamanya saya tidak akan pernah percaya.
Sekarang pergi kamu.
Pak, setiap orang berhak untuk dikasih kesempatan kedua, Pak.
Tolong ya, demi aku.
Bapak nggak ngerti sama kamu, Jul.
Udah jelas-jelas orang ini pernah jahat sama kamu.
Pernah ngeracunin kamu.
Tapi kalau Bapak bisa maafin Dika, Tante Diana, dan juga Mbak Diandra,
Aku yakin kok Bapak juga pasti bisa maafin Bu Ersa.
Lagi pula kasihan Bu Ersa, Pak.
Dia udah gak punya tempat tinggal.
Ya sudah, terserah kamu aja.
Ingat ya, kalau kamu berani melakukan kejahatan lagi,
Ngerti, Pak, ngerti.
Berarti saya boleh kerja di sini, Pak.
Makasih ya, Pak.
Nggak usah dipikirin ya, Bu.
Bapak emang orangnya keras.
Tapi kali ini saya sudah percaya sama Bu Elsa.
Jangan kecewain saya ya.
Iya, Mbak. Saya akan buktikan kalau saya benar-benar sudah berubah, Mbak.
Yaudah, yuk kita masuk.
Tahanan mengalami kecelakaan yang sangat parah.
Setelah menabrak pembatas jalan, mobil tahanan tersebut terbakar. Diperkirakan semua tahanan
Dan sipir yang membawa mereka tewas seketika.
Termasuk salah
Kamu lagi nonton berita nggak, Jo?
Aku juga lihat beritanya.
Aku gak nyangka dia akan pergi secepat ini, Mil.
Iya, aku sama sekali juga gak menyangka, Julie.
Itu kan di tangan Tuhan ya.
Walaupun dia pernah jahat sama aku.
Tapi aku sekarang sedih banget, Mil.
Iya, aku tahu, Julie.
Biar bagaimanapun juga.
Karena Alia pernah jadi bagian dari hidup kita.
Kamu jangan nangis, Julie.
Kita relain aja kepergian Alia ya.
Dia melakukan semua itu.
Kan demi cinta.
Meskipun caranya aja yang salah.
Aku udah maafin dia kok, sayang.
Mudah-mudahan arwahnya bisa tenang ya Mil di sana.
Aku masih gak bisa percaya.
Udah, kamu tenangin diri kamu aja dulu ya.
Atau gini deh.
Kamu lebih tenang.
Hidup adalah.
Kamu kenapa?
supaya kamu lebih tenang
supaya kamu lebih tenang
Soal meninggalnya dia.
Itu udah takdir, sayang.
Mil, aku tahu Alia memang pernah sangat amat jahat sama kita.
Tapi biar bagaimanapun, aku tetap prihatin, Mil, denger dia meninggal dengan cara seperti ini.
Dia masih muda dan.
Masa depannya masih sangat panjang.

Nggak tahu akunya yang kejahatan atau kamu yang terlalu baik.
Udah menabrak ibu.
Kandung kamu sampai meninggal.
Tapi kamu masih kasihan sama dia.
Benar-benar luar biasa kamu ini.
Juli, maafin aku bukan maksud untuk bikin kamu sedih atau apa.
Mil, setiap musibah tuh ada hikmahnya tersendiri kok.
Dan tiap ujian itu membuat kita semakin kuat.
Aku udah bisa menerima kematian ibuku.
Dan aku rasa kita harus maafin Alia, Mil, supaya dia bisa tenang di alam sana.
Yuk.
Aku
Aku
aku beli jaket lah